Dia sendiri sebagai seorang raja.
Tidak pernah menolong rakyatnya.
Iya, biarkan saja dia mendapat balasan.
Atas apa yang diperbuatnya.
Raja seperti dia sangat pantas.
Mendapatkan sebuah hukuman.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Bagaimana bisa kau berada di sini, Patiraga?
Bukankah seharusnya kau berada di dalam penjara Goa Kalasrenggi?
Dan bagaimana bisa pula kau bisa lepas dari rantai gaib Kalas Renggi?
Itu bukan urusanmu.
Sekarang saatnya kau menerima balasan dari perbuatanmu.
Ayo hajar dia, tuanku.
Lalu kita hancurkan balik istana Pajajaran ini.
lalu kita akan menerima balasan dari perbuatanmu
lalu kita akan menerima balasan dari perbuatanmu
Aku
lalu kita akan menerima balasan dari perbuatanmu
Rai, kita pergi dari sini. Wah, tolong siapa menolong aku. Raka, itu putraku, Raka. Aku harus menyelamatkannya. Lepaskan. Rai, untuk apa?
Menyelamatkan anak durhaka seperti dia. Tidak, Raka. Biar bagaimanapun juga dia adalah

Biarkan saja. Apa menolongnya?
Iya, biarkan saja dia mendapat balasan.
Atas apa yang diperbuatnya.
Raja seperti dia sangat pantas untuk mendapatkan sebuah hukuman.
Agar dia tahu rasanya menderita.
Berjuang antara hidup dan mati.
Kenapa tiba-tiba dadaku berdebar-debar?
Dan aku tiba-tiba teringat Kakanda.
Terima kasih, Dinda.
Karena Dinda sudah bersedia menikah denganku.
Dinda juga sangat bahagia bisa menikah dengan Kakanda.